Masih bersama kami di CNN Indonesia, belajar bela diri tentu untuk menjaga diri, bukan?
Nah, salah satu seni bela diri asli Indonesia yaitu silat memiliki peminatnya tersendiri.
Ruang publik terbuka ramah anak atau RPTRA menjadi salah satu tempat berlatihnya para jagoan silat.
Gerakan teknik dasar pukulan menangkis dan menyerang dibarengi dengan tangan yang terbuka dan cepat merupakan ciri khas dari silat gerak strum.
Seni main pukulan gerak strum ini merupakan salah satu seni bela diri asli Betawi.
Bukan sembarang pukul, tentu di dalamnya terdapat teknik dan jurus yang harus dikuasai para murid didik di sini.
Lelaki, perempuan, tua, muda, bahkan anak-anak semangat untuk berlatih seni bela diri asli mainan Kampung Slipi ini.
Dan malam ini saya akan mengajak Anda ke salah satu komunitas bela diri asal Betawi atau Silat Gerak Strum di Jalan Tanah Abang 3, Jakarta Pusat yang dilakukan di malam hari.
Seperti apa saja teknik-teknik bela diri untuk itu kita langsung saja bergabung dengan Hemas Litika.
Sarah, saat ini saya tengah berada di tengah-tengah para jagoan silat.
Silat asli Betawi ini bernama silat gerak stroke.
Lalu silat ini dilakukan dan dilatih oleh baik para anak-anak Kanan, susul sikut.
Ini tadi saya sempat melihat ada yang latihan, ada anak yang kecil sampai yang sudah cukup dewasa, bahkan itu sudah turut bergabung bersama-sama di RPTRA Tanah Abang 3 ini untuk melakukan latihan. Balik,
Dan untuk tahu jelasnya apa sih bedanya silat Gerak Strum dengan silat-silat asli Betawi lainnya, sudah bersama saya Abah Tirta yang salah satu maestro juga nih untuk silat Gerak Strum ini.
Selamat malam, Abah Tirta.
Abah, ini kalau boleh tahu tuh bedanya silat gerak strum dengan silat-silat asli Betawi lainnya itu apa sih, Abah?
Perbedaannya nggak jauh beda ya dengan silat-silat yang lain.
Cuman memang gerak strum ini dari Kampung Selipi langsung.
Memang gerak strom ini diciptakan memang khas, sangat khas sendiri ya.
Oke, selain itu Bah, kalau misalnya ada silat, yang saya tahu tuh silat asli Betawi ada silat Beksi, ada juga silat Sabeni gitu-gitu ya Bah.
Untuk silat gerak strum itu sendiri yang kemudian menjadi ciri khas gerakan atau pukulan atau tendangan justru, Bah, kalau boleh dijelaskan.
Gerak strum itu lebih ke arah gedor dia.
Arah ke Gedor ya.
Menggunakan sangat power dia.
Terus Abah, ini kan kalau dari tadi nih saya udah perhatikan di sini Sarah sudah sekitar 2 jam berlatih ya, Abah.
Kebanyakan itu malah perempuan.
Berarti apakah ini kemudian juga bisa digunakan untuk perempuan-perempuan seperti saya yang kemudian untuk menjaga diri lah sekarang kan Jakarta.
Iya.
Gini, jadi jurus Rum ini tidak dominan dengan kaum Adam, dengan kaum lelaki.
Kebanyakan diminati kaum wanita karena jurus tum ini sangat mudah dipelajari dengan kaum wanita.
Karena dia menggunakan alur yang namanya arus keras, arus lemah gitu.
Jadi diajak keras, hayu, diajak lemah, ayo, diajak.
Lawannya aja gitu lah ya, Abah. Lawannya aja Gitu. Abah.
Boleh dong diajarin sedikit gerakan-gerakan dasar dari silat gerak.
oh boleh boleh
Gerakannya ini Sarah, gerakannya nggak cuman kenceng pukul-pukul.
Aja, tapi gemulai seperti orang apa tai chi menari gitu boleh.
Boleh, boleh, boleh.
Dengan saya Tirta. Jadi
Awal dari gerak strum itu kaki kanan melangkah ke depan, tangan kiri menutup. Ya.
Tangan kanan keluar.
Keluar agak menada dia.
Ya, sikutnya agak ke dalam.
Agak ke dalam. Iya. Siap.
Sikutnya agak ke dalam.
Begitu dia berbalik, tangan ini agak menekan.
Oh, jadi kebanyakan dia kayak dorong gitu.
Jadi menggunakan lawan.
Pada saat di sini menekan, digedor, bisa langsung dijatuhkan.
Ada gerakan lain nggak, Abah?
Yang sangat muda.
Jadi di jurus drum itu yang dominan tidak terlalu keras dilihat.
Tapi bisa dimanfaatkan dengan wanita.
Itu jurus dua.
Jurus 2 itu mudah sekali.
Gerakannya sama satu sama.
Kaki kanan melangkah ditutup.
Tangan kiri melonjor.
Tadi tangan kalau jurus satu itu tangan kanan keluar mata begini.
Disusul dengan tangan kiri.
Ditekan ke bawah.
Tekan ke bawah.
Bahu kita memain, tangan kiri maju ke depan.
Kebanyakan dorong ya.
Jadi nggak cuman pukul-pukul pelaku pelaku kejahatan di luar sana, tapi juga kemudian.
Momentum yang kemudian untuk menjatuhkan. Wah.
Sangat bermanfaat sih Sarah untuk melakukan gerakan-gerakan itu, masih gerakan dasar.
Tadi selain itu juga boleh kita praktekkan.
Tahu jagoan nanti.
Jadi jagoan silat.
Rizka, tolong dibantu sini.
Ini bisa dicontohkan kalau Mbak memukul.
Nah, jurus sesuai jurus.
Jadi di sini lawan terbuka.
Nah, ini ditekan.
Jangan sampai mukul.
Jangan sampai mukul Rizka kalau gitu ya.
Tutup. Oh, sorry, sorry, pakai ini.
Buang ke sini.
Ini tangannya berbalik.
Ini bisa langsung dijatuhkan ikan.
Kemudian itu yang salah satu prestasi juga telah didapatkan ya dari perguruan silat Permata.
Ada salah satu atlet yang
Menang di perlombaan provinsi loh.
Cukup membanggakan.
Ini salah satu atlet berbakat itu. Ini.
Menang apa, Abah?
Kemarin di Poprov juara satu tingkat nasional jatuhnya nih.
berarti dapat emas ya
Selamat Pak.
Kelas 2 SMP.
Kelas 2 SMP dan sudah berprestasi.
Sarah itu sangat.
Tentu saja sangat membanggakan ya untuk Indonesia.
Dan semoga tetap berlatih ya.
Farhan juga ini Pasti.
Juga dia. Atlet terbaik. Di Poprov, iya. Oh, Cool.
Tetap latihan dan jangan lupa tetap sekolah yang rajin.
Ya, berikut tadi Sarah.
Salah satu ada beberapa gerakan dasar dan kemudian memang silat gerak strum ini.
Kemudian sangat ramah untuk dipraktekkan untuk para kaum perempuan seperti kita-kita ini.
Untuk membela diri dan tentu saja dengan mempelajari silat ini juga diharapkan dapat.
Dan menjaga.

nah terima kasih
terima kasih sangat banyak untuk para kaum perempuan seperti kita kita ini

Datang ke kantor jangan lupa ajarin saya biar bisa.
iya terima kasih ya mas atas laporannya